Tapi kan aku udah janji sama kamu.
Aku dan Rena itu gak akan ninggalin kamu.
Kasih mama ruang untuk menata hatinya.
Ya terus berapa lama?
Gue bisa aja sih ke sana.
Tapi gue butuh ngobrol berdua sama lo sih, Mbak.
Kalau nggak sama Al bisa kan?
Ya udah, nanti kita ngomong di lobi ya.
Oke, gue jalan sekarang ya.
gue penasaran sa
Gue penasaran, Sa.
Suami lo udah buka hadiah dari gue atau belum?
Ini bakal seru, Sa.
Lo tunggu aja.

Selesai sudah laporannya, sudah dikirim by email.
Ini kan belum sempat dibuka tadi.
Tapi siapa yang kirim ya?
Aku nggak pernah mesen.
Kalau kado ulang tahun, ulang tahunnya kan udah lewat.
Ini kan punya Elsa.
Kenapa dikirim ke aku?
Siapa yang ngirim ini ya?
Ternyata istri aku tidak hanya cantik pada saat di luar.
Di rumah juga cantik.
Baju kamu ketinggalan di kamarku.
Terima kasih untuk kebersamaan ini.
Jadi angkatan 2020.
Yang belum datang Gary ya?
Dan angkatan 2020.
Yang belum datang Kiki Aminarti.
Dosen pembimbing kamu.
Kamu jadi hadir di kelas bimbingan saya kan?
Jadi kapan?
Tadi ada kendala, Pak.
Terus saya udah nyari-nyari ojek.
Tapi belum nemu-nemu, Pak.

Astaga. Sekarang kamu di mana?
Saya di pertigaan.
Di pertigaan Jalan Kasuari 5, Pak.
Oh, itu sih udah deket.
Gini aja, saya akan minta tolong mahasiswa saya untuk jemput kamu di sana.
Nanti kamu ke kampus bareng dia ya.
Bapak dosen.
Bapak dosen baik banget sih sama Kiki.
Makasih ya, Pak ya.
Atau kalau enggak Kiki sambil.
Nyambi jalan dikit-dikit gitu.
Ke arah kampus. Ya, Pak, ya.
Terima kasih, Pak.
Maaf Pak, saya telat, Pak.
Kebiasaannya kamu telat.
Karena kamu telat, saya akan kasih kamu hukuman.
Kamu bawa kendaraan kan? Iya, Pak. Kamu tolong.
Kasian, ojeknya lagi mogok.
Dia ada di sekitaran Jalan Kasuari.
Jangan deh, Pak.
Siapa suruh kamu telat? Kenapa?
Kamu gak mau?
Yaudah kalau kamu nggak mau.
Saya mau, Pak. Ya udah.
Saya jalan sekarang ya, Pak. Ya udah.
Siapa tahu jodoh, gak ada yang tahu, ya nggak?
Lo udah nunggu lama ya?
Ada Bu Andin.
Mau ke ruangan Pak Al ya, Bu?
Ngobrol sebentar sama adik saya.
Oh, kalau gitu Bu Andin bisa pakai.
Ruang tamu, silahkan Bu, di sebelah sini.
Terima kasih ya, Felix.
Sama-sama, Bu. Kalau gitu saya permisi ya.
Gue sengaja datang ke sini.
Gue bener-bener nyesel udah buang anak lo.
Gue gak bisa mikir jernih pada saat itu.
Gue gak tahu harus gimana.
Bahkan pada saat lo keluar dari penjara pun.
Gue takut buat ngomong sama lo yang sebenarnya.
Gue takut lo pasti bakal marah banget sama gue.

gue takut lo pasti bakal marah banget sama gue mbak
Lucu sekali kamu, Elsa. Mbak.
Please maafin gue. Gue mohon sama lo.

Bener-bener ngelakuin kesalahan.
Tapi yuk kita coba.

Buka lembaran baru lagi, Mbak.
Gue janji akan jadi orang yang.
Lebih baik lagi.

tolong kasih gue kesempatan
Tolong kasih gue kesempatan.
Ya.
Padahal perbuatan kamu sendiri.
Bukan gitu, enggak.
Mbak udah tahu kamu orangnya seperti apa.
Ya, semuanya akan kebongkar sama Mbak.
Mbak juga udah capek kali.
Sebentar lagi Papa juga akan tahu.
Kalau Nindi cucunya masih hidup.
Papa harus tahu itu juga.
Kalau anaknya yang satu lagi.
Kelakuannya seperti ini ke mbaknya.
Tunggu aja sampai kondisi papa stabil.
Tapi mbak rasa sih kayaknya sebentar lagi.
Ya.
Aku
Tadi Mbak ketemu sama papa.
Dan papa sudah mulai membaik.
Mbak ada urusan lagi.
Gak ada harapan lagi buat amanin situasi gue.
Malah mendung lagi.
Gawat ini kalau Kiki nggak nyampe-nyampe.
Kiki Aminarti yang mana ya?
Nggak tahu, Kak.
Lo mau ikut kelas bimbingannya Pak Rafael?
Itu Pak Rafael udah nunggu.
Gak lihat gue dari situ bisa nyetir.
Udah naik, naik, buru, buru.
Udah telat ditungguin sama Pak Dosen.
Ih, lo mau pakai helm ke kelas?
Sambil nunggu Gary dan Kiki sampai, kita mulai aja ya kelas bimbingannya.
Kin, Kin, lu lihat dah tuh.
Si Gary ternyata jemput jodoh.
Kayak judul FTV.
Pak dosen, maafin Kiki ya datangnya telat.
Tapi sebelumnya Kiki mau mengucapkan terima kasih banyak, Pak, kepada Bapak dosen karena Pak.
Dosen udah membantu Kiki nyuruh salah satu mahasiswa Bapak buat jemput Kiki, Pak.
Gary, terima kasih ya. Udah jemput Kiki dengan selamat.
Silakan duduk, Ki.
Terima kasih, Pak.
Karena udah hadir semuanya, sekarang kita mulai aja ya.
Apa jangan-jangan kemarin waktu di Hotel Sentul mereka udah habisin waktu sama-sama pas aku berangkat ke proyek.
Ini udah benar-benar keterlaluan.
Ini udah di luar batas.
Aku harus tanya Elsa.
Elsa, sekarang kamu di mana?
Ini aku lagi di luar, sayang.
Ada urusan kerjaan sebentar.
Sekarang juga kamu pulang.
Aku mau bicara dengan kamu di rumah.
Nino kok kedengeran marah banget sama gue.
Tadi aku ketemu sama papa di kampus.
Papa udah mulai curiga.
Papa ngerasa ada yang kita tutup tutupin.

nino aku mau ke kampus
nino aku mau ke kampus

apa yang membuatnya terjadi

Papa ke anak-anaknya itu sangat kuat.
Dan aku gak tega liatnya.
Aku rasa papa berhak tahu.
Dan tadi Elsa juga ketemuan sama aku dan dia minta.
Merahasiakan masalah ini ke Nino dan Papa.
Kita nggak boleh kasih tahu.
Berani banget Elsa minta itu.
Aku tahu apa yang harus aku lakuin.
Aku akan bongkar semuanya, Mas.
Papa itu berhak tahu.
Salah satu orang yang paling sedih ketika Nindi itu meninggal itu adalah papa.
Dan selama Nindi meninggal.
Papa yang selalu nemenin aku ziarah ke makam kosong itu.
Jadi selain aku yang menderita, ada papa yang menderita.
Ada papa yang tersakiti dalam masalah ini, Mas.
Bukan cuma aku.
Dan untuk Elsa.
Gak bisa deh kayak gini terus.
Gak bisa dia bersembunyi di balik.
Mau sampai kapan?
Ini gak adil buat aku, gak adil juga buat papa.
Aku juga gak bisa menahan rahasia ini terus, Mas.
Rahasia busuknya Elsa aku gak bisa.
Dan tadi aku ketemu sama papa.
Dan aku lihat kondisi papa.
Papa juga udah baik-baik aja.
Kita bahasnya dengan kepala dingin.
Kemarin kan kita udah sepakat.
Kita akan cari waktu yang pas untuk bicara semua ini.
Waktu yang pas kapan?
Gak ada waktu yang pas.
Mau sampai kapan rahasia ini kita simpan terus?
Nanti kalau papa tahu itu semakin sakit.
Mama.
Gimana dengan kondisi mama?
Kamu lihat kan tadi pagi di meja makan?
Situasi seperti ini.
Itu menarik traumatik mama lagi ketika mama kehilangan Roy.
Sekarang kalian punya banyak love card.
Yang artinya kartu.
Tugas kalian sekarang.
Berikan ucapan cinta kalian.
Ke orang-orang yang kalian sayangi.
Oma. Belajar apa tadi di dalam kelas?
Aku bikin banyak kartu hati.
Lucu tapi kecil.
Oh, love card tuh kartu hati.
Ini buat Oma.
Cucu oma tersayang.
Itu juga dapet.
Ini buat Ancus.
Ancus terharu deh.
Kamu baik sekali sih, sayang.
Kau memang anak yang baik.
Terus itu masih banyak ini love cardnya.
Wow. Opa Surya, Oma Sarah.
Yaudah, mau kasih buat opa sama oma.
Ya udah, kalau gitu yuk kita anterin Rena buat.
Kasih love cardnya ke opa.

Ya. Oke, mau? Ayo. Ya udah, ini Oma simpen dulu ya. Oh, sama nih bajunya kayak Oma. Thank you ya, sayang ya. Mau masukin ke dalam tas.
Wow, ini bener-bener kayak keajaiban banget. Gue masih antara percaya nggak percaya. Ternyata.
Anak yang selama ini gue asuh, anak kandungnya Andin, Reina, dan cucu kandungnya Om Surya dan
Tante Sarah. Pantesan semuanya kayak ada ikatan yang kuat banget sama Rena. Oke, let's go. Ayo.
Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Papa semakin tertutup dan gak mau jujur cerita sama aku. Papa.
Bener-bener udah gak percaya lagi sama aku.
Bukannya aku mau menentang suami aku ya. Aku sebenarnya datang ke sini juga mau ngomong baik-baik sama.
Aku cuma gak mau ngebohongin papa itu aja. Karena aku tahu rasanya dibohongin itu seperti apa, Mas.
Aku kecewa. Dan aku gak mau ngelakuin itu ke papa. Aku gak mau bikin papa kecewa. Iya, saya tahu.
Saya ngerti posisi kamu sulit. Tapi kamu juga harus ngertiin posisi saya. Posisi saya juga nggak mudah.
Saya tahu betul gimana.
Berjuangnya mama untuk menghadapi depresinya, rasa traumanya.
Dan kamu juga tahu itu kan?
Kamu. Aku dan Rena itu gak akan ninggalin kamu. Ataupun mama.
Kamu, Rena gak akan.

Ruang untuk menata hatinya.
Ya terus berapa lama?
Seminggu, 2 minggu.
Ya saya nggak tahu berapa lamanya.
Mama pernah dirawat di rumah pemulihan.
Jiwa di Penang selama 3 tahun.
Tahun, Din.
3 tahun itu waktu gak sebentar.
Kayak percuma mas aku datang ke sini untuk ngomongin mas.
Ini sama kamu.
Karena gak ada jalan tengahnya.
Ya, makanya kita cari jalan.
Aku mau pulang aja ya.
Ntar pulang ya. Jangan mata saya. Kau pulang sama saya.
Oh, Elsa kan lagi pergi.
Katanya pergi sebentar kok.
Suruh langsung ke kamar, Ma.
Aku tunggu di kamar.
Mukanya gitu sih.
Kayak marah banget ya?
Aduh, ini ada masalah apa lagi?
Kalau Papa lihat dari gelagat Nino.
Kayaknya sedang ada dalam masalah besar.
Masalah apa lagi ya, Pak?
Gak ada masalah besar lagi.
Antara dia sama Elsa, Pak.
Mama tuh khawatir loh.
Iya, Papa juga khawatir.
Kamu udah ketemu sama papa hari ini?
Iya, tadi papa ketemu sama aku di kampus.
Jadi benar papa cari tahu sendiri soal masalah ini.
Dan papa tutupin dari aku.
Karena sudah gak percaya lagi sama aku.
Mama cemas sekali, Ndin.
Papa soalnya pergi tadi nggak pamit sama mama.
Mama takut sekali.
Papa tuh udah curiga.
Dan papa udah gak percaya lagi sama mama sekarang.
Aku rasa aku juga gak akan lama lagi, Ma.
Untuk nutupin masalah ini.
Kenapa berhak tahu.
Kalau cucunya itu masih hidup.
Udah dulu ya, Ma.
Aku lagi di jalan.
Gimana kalau Andin sampai benar-benar bilang ke papa?
Kapan ya dia mau melakukannya?
Ya Allah, gimana ini?
Oh, tuh, tuh, hati-hati.
Terima kasih, Daniel.
Hei, kita sudah sampai nih.
Buat opa sama oma.
Ya udah kalau gitu kita kasih ke opa sama oma.
Aduh, aduh, aduh, pelan, pelan, pelan.
Pelan-pelan sayang. Opa.
Aduh, maaf ya Pak Surya.
Kita main masuk aja tadi.
Rena udah tarik-tarik gak sabar mau masuk.
Rena, ada apa?
Kok ke rumah Opa nggak bilang-bilang dulu?
Mau kasih surprise ya sama opa.
Ini Pak Surya, hasil karya prakarya Rena di sekolah tadi.
Sebagai hadiah untuk orang yang Rena sayangi, Pak.
Ini buat Opa.
Pa, kamu itu memang opanya Rena.
Rena itu cucu kandung kamu, Pa.
Kalian punya ikatan.
Antara cucu kandung dan kakek kandung.
Sayang, Opa kangen deh sama kamu.
Kangen gak sama Opa?

Ma.
Mama kenapa sampai nangis segini meluk Rena?
Bu Sarah pasti sudah tahu.
Kalau Rena itu cucunya.
Sepertinya Pak Surya belum tahu soal Reina.
Aduh, ini siapa sih yang naruh bawang di mari?
Ini mengandung bawang banget.
Gue jadi pengen ikutan nangis.